Argumen itu, GA disebut bukan merupakan korban karena melakukan kelalaian.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Yusri Yunus menilai.
GA melakukan kelalaian sehingga video seksnya tersebar ke publik.
Kemudian GA juga disebut telah melakukan penyebaran.
Hal ini dilakukan dengan mengirimkan video seks yang direkamnya ke MYD.
Meski sang pria mengaku menghapus video itu seminggu setelah direkam.
Sejak ditetapkannya GA sebagai tersangka,
Berbagai tanggapan dan komentar publik pun.
Membanjiri akun pribadinya di media sosial.
Bahkan orang yang berkaitan dengan GA ikut dikomentari warganet.
Tak terkecuali sang anak.
Tim Liputan CNN Indonesia.